Nia Ramadhani dan Ardi Bakrie hari ini menjalani sidang perdana kasus narkoba di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Keduanya datang dengan pengawalan yang ketat dari petugas.
Nia Ramadhani dan Ardi Bakrie tiba di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada pukul 11 lebih 49 menit waktu Indonesia Barat.
Keduanya ini datang dari panti rehabilitasi narkoba.
Dengan penjagaan yang ketat, pasangan ini pun kompak bungkam serta memilih langsung masuk ke dalam ruangan persidangan.
Selanjutnya, tidak hanya Nia dan juga Ardi, sopir Nia yakni Zen Vivanto yang juga ditangkap dalam kasus ini hadir dalam persidangan. Berapa lagi? Baik, saudara.
Agenda sidang perdana ini merupakan pembacaan surat dakwaan oleh tim jaksa penuntut umum.
Seperti diketahui, Nia Ramadhani ditangkap di kediamannya pada 7 Juli lalu bersama dengan sopirnya karena penyalahgunaan narkotika jenis sabu.
Pada hari yang sama, suami Nia Ardi Bakrie juga menyerahkan diri ke Polres Metro Jakarta Pusat serta mengakui kesalahannya.